Mulai hari ini, Paskibraka 2017 mengikuti latihan perdana bersama Satuan Gabungan Upacara 17 Agustus.
Latihan hanya dilaksanakan dalam 2 hari sehingga menjadi satu-satunya kesempatan bagi mereka untuk menyamakan ritme formasi menjelang gladi bersih.
Latihan gabungan ini juga menjadi salah satu tolak ukur pemilihan Paskibraka mana yang akan menduduki posisi vital dalam formasi upacara pengibaran bendera perayaan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Siapa saja, ada pembawa baki, kemudian pembentang bendera, ada pengerek bendera, dan juga para komandan kelompok.
Dan selain latihan intensif, para pasukan pengibar bendera pusaka yang akan bertugas di istana pada 17 Agustus nanti rupanya memiliki beberapa ritual.
Salah satunya para paskibra perempuan, mereka memiliki ritual khusus sebelum menjalani latihan pertama, yaitu potong rambut.
Ada ritual yang berbeda.
Yang harus diikuti oleh anggota wanita Paskibraka yang akan bertugas tahun ini.
Ketiga anggota ini harus mengikuti ritual potong rambut.
Meski sebenarnya tidak wajib, mereka memangkas pendek rambut mereka hingga 5 cm di atas bahu.
Namun ketiga anggota ini mengaku melakukannya dalam rangka menjaga kekompakan antar pasukan Paskibraka.
Jadi kita lebih suka jiwa korsa aja, kita jiwa korsa jadi semuanya digunting pendek gitu sih.
Tidak hanya itu, gaya rambut mirip polwan ini.
Ternyata memiliki fungsi tersendiri.
Di antaranya, agar tidak mengganggu jarak pandang saat bertugas, tidak mengganggu gerak, serta agar tidak merasa kepanasan saat aktivitas di bawah terik matahari.